Kembali kami ajak Anda untuk melihat bagaimana kondisi terkini di kantor MUI Majelis Ulama Indonesia di Jalan Proklamasi Jakarta Pusat.
pusat ini di jalan proklamasi jakarta pusat
Yang bersangkutan adalah ber-KTP. Untuk sementara dari TKP ditemukan ber-KTP domisili Lampung. Lampung, ya. Anggota kami akan segera ke Lampung, akan berkoordinasi bagaimana latar belakang tersangka ini. Ya. Kemudian hal-hal yang lain menyangkut pemeriksaan yang bersangkutan tersangka, tentunya nanti akan kita otopsi juga apa sebab-sebab apakah yang bersangkutan punya penyakit dan lain-lain, kami belum bisa menyimpulkan. Ya, jelas ya. Nanti semuanya akan diperiksa secara sesuai dengan ilmunya masing-masing. Senjatanya akan kita periksa, juga bekas untuk penembakan juga harus kita periksa. Kemudian terhadap latar belakang yang bersangkutan.
Kirimkan anggota kami ke Lampung ya, tentang background latar belakang orang ini sebenarnya bagaimana. Ada dugaan teror, Pak. Sementara ya kita dalami lagi keterkaitan antara kami juga akan koordinasi dengan Densus, apakah orang-orang ini ada dalam jaringan atau tidak. Ya, kami tidak berani menyimpulkan sekarang. Tapi yang jelas faktanya memang yang bersangkutan tadi menembakkan jenis senjata jaringan tersebut dan melukai salah satu pengaman dalam. Ya. Sementara dari hasil wawancara tim kami dengan Pamdal ini hanya satu orang. Ya. Apanya? Ya, sementara kan masih di rumah sakit, akan kita rawat sebagaimana prosedur kalau dia seorang tahanan. Ketek sobek nih. Ya, oke, cukup ya. Untuk inisialnya, Pak. Terima kasih, terima kasih. Terima kasih, Pak. Thank you, Pak. Ketek sobek ini. Iya, Pak. Hey. Hey. Sangat manja. Iya. Cocok nih pakai tripod nih. Manja. Manja wes manja ini. Mana lagi, mana lagi, mana lagi, mana lagi. Gua ambilin, bapak ambilin, bapak ambilin. Kronologi kejadiannya itu berawal daripada satu orang yang terduga pelaku ini mendatangi gedung untuk Pakai gambar gua aja. Namun saat pihak Pamdal menanyakan identitas dan hal-hal yang berkaitan dengan identitas, Bang Omin. pelaku tidak mau merespon dan langsung pihak Pamdal mengamankan dan membawa. Baru saja kita mendengarkan bersama pernyataan.
Yang dilakukan dan diberikan oleh Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Karyoto kepada media yang menyebutkan bahwa dari
Hasil investigasi sementara dikonfirmasi bahwa senjata yang digunakan oleh pelaku pada saat
Kejadian untuk melakukan penembakan di kantor MUI Pusat merupakan
Senjata jenis airsoft gun, bukan senjata api seperti yang diinformasikan sebelumnya. Lalu terkait dengan kondisi tersangka yang juga sempat simpang siur terkait dengan
Keberadaan dari tersangka bahwa diinformasikan dari keterangan tadi.
Diberikan oleh Irjen Pol Karyoto bahwa tersangka sebelumnya memang sempat pingsan setelah melakukan penembakan dan
Diamankan ke polsek terdekat, lalu dibawa ke rumah sakit dan hingga akhir dinyatakan meninggal dunia. Dan pihak kepolisian saat ini.
Dalam hal ini Kapolda Metro Jaya berkoordinasi dengan Kepolisian Lampung untuk mengetahui latar.
Belakang pelaku karena dari identitas yang melekat pada tersangka diketahui tersangka ber-KTP ataupun berdomisili.
Domisili di Provinsi Lampung. Untuk hal tersebut, pihak kepolisian
Akan berkoordinasi dengan kepolisian Lampung untuk mengetahui secara pasti.
Bagaimana latar belakang dari pelaku dan keseharian pelaku tersebut. Dan pihak media juga sempat bertanya.
Terkait dengan apakah ada kaitannya dengan teror, pihak kepolisian dalam hal ini Irjen Pol Karyoto, Kapolda Metro
Jaya juga belum bisa menyimpulkan secara pasti, namun yang jelas pihak kepolisian akan berkoordinasi.
Koordinasi dengan Densus untuk memastikan terkait dengan apakah terlibat.
Terlibat ataupun terafiliasi dengan jaringan teror dan lain-lain.